Perampokan dan penyekapan Wali Kota Blitar dan istri di rumah dinasnya mengagetkan banyak pihak.
Pelaku diduga merupakan kelompok profesional hingga juga mengamankan DVR CCTV yang berada di lokasi.
Kita berbincang malam ini sudah bergabung melalui Zoom adalah Wali Kota Blitar, Bapak Santoso.
Selamat malam, Pak Santoso.
Selamat malam, Mbak.
Pak Santoso, terima kasih atas waktu Anda.
Kami sangat-sangat bersimpati dengan apa yang terjadi kepada Anda dan juga istri Anda.
Terima kasih atas empatinya, Mbak.
Menenangkan pikiran dari saya beserta istri.
Baik, baik. Terima kasih sekali lagi atas waktu Anda malam hari ini.
Pak Santoso, jika boleh saya akan meminta sedikit Bapak untuk mengingat ketika peristiwa itu terjadi.
Jam 3 pagi, persisnya apa yang terjadi, Pak Santoso?
Di pagi hari.
Khususnya hari Senin pada sekitar jam 3 malam.
Itu di saat istri saya melaksanakan sholat tahajud.
Tiba-tiba dikejutkan dengan pintu kamar yang digedor-gedor sama perampok itu.
Karena dia takut, akhirnya membangunkan saya.
Padahal saya sendiri baru jam 1 itu baru bisa tidur.
Nah itu saya juga dalam kondisi.
Setengah sadar gitu.
Saya pikir ada gempa bumi gitu ya.
Karena pintunya tuh digedor cukup keras gitu.
Dalam kondisi yang setengah sadar dan tidak.
Tiba-tiba tiga orang perampok itu sudah masuk ke kamar.
Kemudian saya disekap.
Disuruh tiarap ke lantai menghadap ke bawah.
Mulut saya dilakban.
Tangan saya diborgol.
Kemudian kaki saya juga demikian.
Istri saya juga diperlakukan yang sama.
Nah, setelah itu dia menanyakan kepada saya.
Karena memang saya tidak punya brankas.
Dia nggak percaya.
Kalau saya tidak punya brankas.
Akhirnya saya ditendang.
Untuk segera mengakui.
Saya juga tetap.
Belum memberikan penjelasan.
Akhirnya saya ditendang lagi.
Kemudian dia mengancam.
Kalau tidak segera memberitahukan.
Juga istri saya mau ditelanjangi.
Akhirnya saya jelaskan bahwa.
Uang saya taruh di almari.
Karena kebetulan almari saya juga.
Jadi satu dengan almari pakaian.
Ya, akhirnya dia acak-acak seluruh almari saya.
Nah, di situ ditemukan uang saya.
Kurang lebih sekitar 400.
yang kurang lebih sekitar empat ratus juta
Itu yang saya himpun cukup lama.
Dapatkan dari.
Insentif beberapa kegiatan.
Sedikit demi sedikit yang saya kumpulkan.
Itu.
Kemudian setelah dia dapat juga.
Masih sempat menendang saya.
Kemudian setelah itu dia.
Tanya kepada istri saya.
Diberitahu di depan.
Di ruang kerja.
Kemudian dia menuju ke ruang kerja.
Memotong beberapa kabel CCTV.
Kotak boxnya di bawah.
Dan setelah itu dia kabur.
Kalau misalnya kami melihat gambar yang kami miliki.

Rumah dinas Anda ini cukup besar.
Ada berapa penjaganya, Bapak?
Selama ini petugas yang jaga.
Adalah Pol PP sejumlah.

Yang kita bagi shiftnya.
Tiga, yang tiga.
Sore 3, jadi 9, Mbak.
Orang dari Pol PP.
Dan pada saat kejadian.
Di mana ketiga penjaga ini?
Pak Santoso?
Ketiga penjaga itu kebetulan juga.
Perlakukan sama seperti saya.
Jadi sebelum mereka masuk ke kamar saya.
Telah melumpuhkan tiga Pol PP.

Kemudian mulutnya di lakban.
Kakinya juga diikat.
Minta untuk menunjukkan kamar saya.
Diikat, ditaruh di pos.
ditaruh di pos
Kebijakan.
Kami mendapatkan informasi bahwa pelaku ini.
Kemudian menggunakan mobil dengan plat merah.
Apakah Bapak juga mengikuti?
Perkembangan penyidikan yang dilakukan polisi?
Ya, sekilas.
Tidak begitu, Mbak.
Bahwa plat.
Mobil yang dipakai plat merah.
Tetapi setelah diselidiki oleh.
Pihak kepolisian ternyata plat merah itu.
yang kepolisian ternyata pelat merah itu
Memang sengaja dikaburkan.
apakah itu untuk mempermudah ketika masuk
Apakah itu untuk mempermudah ketika masuk.
Di rumah dinas supaya tidak dicurigai.
Kita tidak tahu.
Yang jelas itu.
Apakah ada yang Anda curigai?
Saya percayakan sepenuhnya.
Dari Polda juga sudah turun.
Melakukan olah TKP.
Sekitar jam 10 sampai malam.
Selesai. Kemudian hari ini.
Juga dilanjutkan dengan.
Sekitar kota dari Reskrim juga melakukan hal yang sama.
Sehingga saya menunggu hasil investigasi lebih lanjut.
Karena Pak Santoso kalau misalnya dilihat.
Sepertinya yang melakukan banyak juga analisa mengatakan.
Sepertinya yang melakukan adalah memang orang yang tahu betul.
Anda menyimpan uang dalam jumlah cukup besar di dalam rumah.
Saya tidak tahu persis, Pak, dan tidak bisa berandai-andai.
Sudah dilakukan investigasi oleh petugas yang bidangi.
Dalam hal ini adalah petugas dari keamanan.
Ya, mudah-mudahan dari hasil investigasi yang dilakukan.
Baik dari Polda maupun dari Polres Kota Blitar.
Akan membuahkan hasil.
Sehingga harapan saya mudah-mudahan pelaku itu segera ditemukan.
Mungkin kalau memang ada pihak-pihak yang ada di belakang layar.
Ini akan segera tetap persoalan ini secara terang.
Sehingga masyarakat akan tahu siapa.
Sebetulnya dibalik peristiwa yang saya alami.
Anda mencurigai ada orang lain yang menyuruh atau menyuruh melakukan perampokan ini?
Saya tidak mencurigai.
Tapi saya mempercayakan sepenuhnya pada.
Hasil investigasi.
Maupun olah TKP yang dilakukan oleh petugas kepolisian.
Karena beliau yang lebih profesional.
Tentunya berdasarkan data-data yang didapat dari investigasi di lapangan ini.
Akan bisa mengerucut siapa siapa pelaku di balik peristiwa ini.
Pak Santoso, setelah peristiwa ini,
Apakah Anda meningkatkan keamanan di kediaman dinas Anda?
Ya, saya merasa berterima kasih sekali.
Karena setelah peristiwa itu.
Bahkan dari Kodim.
Juga menambah personel untuk menjaga keamanan.
Termasuk dari Satpol PP di bawah pemerintah kota juga menambah personilnya.
Sehingga ini paling tidak.
Dan sedikit mengurangi traumatis dari istri saya.
Bahwa kondisi keamanan.
Yang ada di rumah dinas.
Baik, bagaimana dengan kondisi istri Anda sekarang, Pak Santoso?
Ya, alhamdulillah secara fisik.
Keadaannya baik-baik saja.
Dan harapan saya.
Terutama traumatis terhadap peristiwa yang dialami itu.
Sehingga tidak terlalu membebani.
Beban pikiran kepada istri saya.
Terima kasih sekali lagi atas kesediaan Anda.
Untuk memberikan kronologi penjelasan berkaitan dengan apa yang Anda alami.
Perampokan disertai penyekapan.
Di rumah dinas Anda.
Pak Santoso, sekali lagi terima kasih.
Semoga semuanya segera terang benderang.
Terima kasih atas atensinya.
Ini segera terungkap.
Terima kasih, Bapak.
Berada di balik peristiwa ini.
Serta para pelakunya.
Baik, terima kasih Bapak.
Ya, terima kasih Bapak.